Ya udah, kalau lo emang percaya omongan Ibu Nur.
Pak Sopian juga.
Ya Bu Nur kan dari Pak Sofyan.
Berarti dua orang.
Kalau lo emang mau abang kagak kerja, abang berhenti sekarang.
Gua ngojek salah, kerja salah.
Lu mau abang tiap hari dihina sama emak lu tuh?
Om, itu tadi siapa?
Pakai baju SMA.
Ada yang mau kenal.
Jalan.
Om Pur apaan sih? Aku udah telat nih, cepetan.
Katanya tadi mau kenalan.
Ya elah, Yang.
Kan dari semalam abang udah bilang.
Kalau si Maya itu supervisor abang.
Dia tuh lagi ngajarin abang.
Hari ini ada pesanan kue gak?
Sabar aja.
Ntar juga ada yang mesen kue.
Lagian kan abang udah kerja sekarang.
Eh, Din, tunggu.
Udin kan udah makan, Mak.
Bukan buat elu.
Kagak usah, Mak.
Buruan lo kasihin.
Mungkin Ani udah sarapan, Mak.
Buat makan siang juga bisa.
Ani lagi kelaparan.
Pengen sarapan tapi kagak ada makanan.
Lu kok gak mau?
Terus gue suruh balik lagi ke rumah.
Ih, ngapain balik ke rumah?
Ayam.
Ya udah, kalau lo emang percaya omongan Ibu Nur.
Pak Sopian juga.
Ya Bu Nur kan dari Pak Sofyan.
Berarti dua orang.
Kalau lo emang mau abang kagak kerja, abang berhenti sekarang.
Gua ngojek salah, kerja salah.
Kerjaannya cuma ngojek, nganter kue kayak babu gua.
Tuh kan, ujung-ujungnya mewek.
Tati mau abang kerja.
Tapi gak pacaran.
Lu anak baru ya?
Kok gue baru lihat?
Iya bang, baru pindah.
Pindah ke mana?
Ke rumah ngkong saya.
Kalau lo emang pengen abang kerja, percaya sama abang.
Kan abang udah pernah bilang.
Melulu cinta abang ke lu dari pagi sampai pagi.
Itu omongannya Tati, Bang.
Cinta abang dari pagi, siang, sore, malam, subuh.
Sampai ketemu pagi lagi.
Kan kalau abang gajian lu juga yang seneng.
Mestinya bini itu doain biar kerjaan lakinya lancar.
Rezekinya lancar, duitnya lancar.
Semoga aja godaannya nggak lancar.
Kalau udah dapat kerjaan lain.
Ya, berarti nggak ngojek lagi, Pur.
Gue jadi pengen kerja kayak ojak.
Kamu iri, Pur?
Kata bapak saya, iri itu gak baik.
Gue itu pengen kerja kayak ojak, bukan ngiri.
Kita udah capek-capek, taunya nggak jadi. Sabar Mas Ojak, besok kita datengin lagi. Siapa tahu.
Kita makan aja yuk, udah jam 1.
Selamat datang di parkiran kami.
Tolong parkirin ya.
Yang bener dong, Mas.
Sini, gua yang masukin aja.
Lo kayaknya udah capek.
Kita mau makan mau merapat pejabat.
DPR itu di bawah pohon rindang.
Tempatnya di belakang kantor.
Warung makannya di bawah pohon.